Kan kasur. Gua lagi jemur, Pak Satam.
Eh, ngapa tahu-tahu ada di sono?
Ya, elah namanya kita orang lagi butuh.
Mendadak penting kudu saat itu juga.
Apa yang ada saya bawa aja.
Saya angkut aja begitu.
Kalau ditolongin meninggalin aja.
Loh, kok ada suara ada orangnya?
Biasa, tempat biasa.
Kalau ada tangga pasti di mana?
Pak De, Pak De ngapain di situ di atas genteng pagi-pagi?
Saya tahu deh, pasti Pakde mau ngitemin kulit ya.
Udah hitam, Pak De, udah hitam.
Pak Ustadz udah biasa hitam.
Saya pengen bikin ungu.
Aduh, Pakde ngapain di situ?
Waktu saya betulin, tangga jatuh.
Masa cari jodoh di atas nggak mungkin.
Iya juga sih.
Pak Srikiti.
Pakde, nih biang keladinya.
Emang dasar bocah bader. Aduh.
Bukan, bukan Pak Satpam, bukan.
Itu bukan saya.
Tapi yang nyuruh itu Sobri.
Berarti bukan saya dong yang salah tuh Sobri.
Itu namanya sungguh bener.
Terus gimana saya ini?
Ya udah pakai tangganya turunnya.
Naik pakai tangga kan?
Andai kata dipakai lagi jadi bahagia.
Itu maksud saya.
Kok bisa rusak sih?
Oh, mungkin tadi jatuh kali Pak De ya.
Terus gimana dong caranya supaya saya bisa turun nih?
Sebentar, sebentar, sebentar.
Kasih saya waktu berpikir sekitar 2 bulan setengah.
Maksud saya 2,5 menit.
Saya punya ide.
Ide itu nggak brilian, kalau Edi itu brilian.
Sekarang gini, Pak Srikiti sama Lukman ikut saya ya.
Sebentar, Pak De, tunggu situ.
Rapi. Satu udah anget, yang satu baru ditaruh.
Kalau udah pada anget, kalau giliran hujan lari ya.
Positai mau masak.
Tinggal digebuk-gebukin doang biar kagak pada nakal.
Lukman sini.
Ini yang disebut pucuk ditiba ulam pun cinta.
Salah, Pak Ustadz. Pucuk dicinta nasi ulam anget-anget.
Ganas mulu Pak Srikiti.
Ini saya maksud Pak Srikiti.
Pasrikiti saya panggil tadi, yaitu idenya tuh ini kasur.
Oh, yang bakal nalangin Pade.
Juta rupiah.
Lukman kamu bawa yang ini, Pasrikiti bawa yang itu ya.
Tunggu, tunggu.
Ustadz, saya kan masih kecil.
Udah gede.
Nah, mending yang bawa itu Ustadz Musa sama Pasrikiti aja.
Ah, kecil-kecil banyak buat akalnya.
Aduh.
Jalan sih?
Ini dia, ini dia.
Ah, tadi kan pada di situ pada tiduran.
Sekarang pada ke mana ini kasur?
Asur, yang ngeledek positai.
Positi banyak kerjaan nih.
Positi bukannya mau gebuk, sayang.
Ya Allah, kasur di mana Dani? Ah, elah.
Pakde, bantuan datang, Pakde.
Pak Srikiti pegang.
Ya, Pak De.
Pak Ustadz mau begadang?
Sekarang Pakde lompat aja ke kasur ya.
Lompat ke situ.
Lah iya ke kasur ke mana, ke genteng lagi?
Gak mau, serem, gak mau.
Ya kalau kata saya sih kagak aman.
Aduh, gak mau, gak mau.
Pokoknya Pakde lompat aja, ntar tahu-tahu Pakde udah di.
Maksud saya di kasur.
Gak mau, gak mau serem.
Udah gini gini gini gini.
Supaya Pakde nggak takut, Pakde lompat sambil merem aja udah.
tau tau udah ditangkap sama kita
Nah, gitu ya.
Ya kasur, kasur rumah sakit kali ya?
udah pak d pokoknya kita ada angin di bawah ini
Saya tunggu P3 ya, Pak De ya.
Satu, dua, tiga, loncat.
Lagi ngapain sih main loncat-loncat begitu?
Udah kayak anak kecil.
Ah, elah, MKK.
Masa kecil kurang bahagia.
Dah, haluan positai kasur lagi dipinjam pakai dibetot begitu.
Ini kasur emang lagi dijemur sama saya biar kumin-kuminnya pada hilang.
Lah, tau-tau kasur ada di sini sih.
Positi, saya tuh pinjam kasurnya karena Pakde mau lompat dari genteng ke sini.
Pakai kasur, tarik.
Ya, Pak De.
Gimana, Pak De?
Ya Allah, Pak Ustadz, cariin, cariin Pak Ustadz.
Pak De.
Diri.
Ah.
Alhamdulillah.
Ya ilah.
Kilo.
Orang kaki bedekuk dikata hilang.
Kakinya ketekuk, Pakde, ketekuk.
Tadi berarti gagal ya?
Gimana kalau Pakde naik lagi?
Saya punya duit.
Kalau duitnya masih mau.
Tapi.
Yang penting Pakde udah aman ya, selamat ya.
Terus berlari, berlari, berlari.
Ayo, bukan berjalan terus.
Siap, lari, lari, lari ya.
Kalian semua stop.
Ya, kembali ke barisannya masing-masing.
Haikal, Dodot, Santriwati.
Kembali ke barisannya.
Anak-anakku semua.
Ustadz minta latihan hari ini kita akan berduel.
Duel itu adalah satu lawan satu.
Ya, jadi nanti Ustadz akan pilih siapa saja pasangan lawan kalian.
Baik, kalau begitu untuk yang pertama adalah.
Haikal dan Dodot.
Wow.
Silahkan di posisi kalian.
Ustadz, saya mau duel sama Haikal.
Ustadz, saya Indra sama teman-teman mau latihan lagi, Ustadz.
Pasti sanggup lah sob.
Ya enggak lah.
Iya, betul itu.
Ustadz, biar saya aja Ustadz yang lawan Sobri, Ustadz.
Ustadz tenang aja. Saya mau nunjukin ke temen-temen.
Kalau silat itu untuk membela diri, bukan untuk berkelahi, Ustadz.
Jadi kalau Haikal menang, teman-teman yang lain harus ikut pencak silat lagi.
Baik kalau begitu.
Ustadz putuskan Haikal melawan Sobri, ya.
Untuk Haikal dan Sobri, dipersilakan di posisinya di depan.
Haikal pasti menang.
Ini kan kasur.
Apa tahu-tahu ada di sono?
Ya, elah namanya kita orang lagi butuh.
Mendadak penting kudu saat itu juga.
Apa yang ada saya bawa aja, saya angkut aja begitu.
Ah, kalau ditolongin meninggalin aja.
Tinggal lagi we aja.
Bodo amat dah.